Bukan kali ini gempa bumi melanda wilayah Aceh. Bumi Rencong tercatat kerap menjadi wilayah langganan gempa.
Dan berikut rangkumannya untuk Anda.
Gempa bumi selalu menakutkan bagi warga di Pulau Sumatera.
Sejarah mencatat, sejak beratus tahun lalu beberapa daerah di Sumatera memang sudah menjadi langganan gempa.
Bahkan gempa hebat yang menakutkan karena berpotensi menimbulkan tsunami pernah terjadi di Sumatera.
Sejak gempa besar menyasar Aceh tahun 2004, gempa besar secara beruntun terus terjadi.
Pada Minggu 26 Desember 2004, gempa besar pertama terjadi di Aceh.
Pusat gempa berada di pesisir barat Sumatera dengan berkekuatan 9.
Gempa selama 90 menit ini menjadi gempa dengan waktu terlama sepanjang sejarah.
Yang berdampak pada bergesernya seluruh wilayah bumi dan dilaporkan sebagai gempa terbesar ketiga.
Yang pernah tercatat di seismograf.
Gempa ini menimbulkan gelombang tsunami puluhan meter.
Tsunami tak hanya menyapu wilayah daratan Aceh, namun berimbas hingga Bangladesh, India, Malaysia, Myanmar, Thailand, Singapura, hingga Maladewa.
Bencana ini menewaskan ratusan ribu orang dan Aceh menjadi wilayah dengan korban terbanyak.
Diperkirakan lebih dari 300 ribu orang meninggal dunia dan lebih dari 500 ribu bangunan luluh lantak rata dengan tanah.
Gempa kembali mengguncang Aceh pada 2 Juli.
2013. Kekuatan gempa dilaporkan mencapai magnitud 6,7.
Sebanyak 39 orang tewas serta melukai lebih dari 400 orang.
Gempa ini merupakan gempa darat dan memiliki rentang waktu 15 detik di kedalaman 10 km.
Setidaknya 3.000 rumah rusak akibat gempa.
Pada 7 Desember 2016, untuk kali ketiga, Aceh kembali diguncang gempa.
Dengan kekuatan magnitud 6.
Gempa yang terjadi di darat ini mengguncang wilayah Pidijaya sekitar pukul 5 lewat 30 menit waktu Indonesia Barat.
Sejumlah rumah dan bangunan pertokoan rusak dan ruas jalan terbelah.
Korban jiwa terus bertambah seiring proses evakuasi yang masih berlangsung.
Meskipun gempa kali ini tak berpotensi tsunami,
Badan Geologi memetakan Kabupaten Pidijaya sebagai zona merah gempa.
Kawasan zona merah itu merupakan kawasan berpotensi gempa bumi kuat.
Dengan skala intensitas lebih besar. Risa Aida, CNN Indonesia.